Mungkin yang langsung jadi pertanyaan banyak orang tuh, apa nih bedanya sama Avata 1?
Tipikalnya masih sama, kita nyebutnya Cinewhoop.
Cinewhoop itu FPV drone dengan frame yang melindungi baling-balingnya, jadi nggak impact langsung.
Jadi secara umum dengan segala improvement nih ya, Avata 2 DJI itu kepengen pasnya ini digunakan oleh siapa gitu?
Orang yang beginner di drone, nggak pernah megang drone sama sekali, dikasih ini, diajarin pakai ini.
Pertanyaan besar nih, soal harga loh. Iya.
Khusus untuk drone ini agak amazed juga kenapa dia malah turunin.
Dan memang terbukti dari kita pemakaian sebenarnya lebih nyaman.
Tapi ya alhamdulillah lah ibaratnya ya, dikasih harga lebih murah, hampir 5 juta lebih murah. Iya.
Udah nyoba, masa nggak dibeli?
Kita thank you dulu. Iya. Kita kan di sini nih gara-gara Mas BJ juga. Oh iya, thank you, DJI.
Dari DJI. Pengen tahu kita nih lebih dalam mengenai Avata 2 yang baru saja launching.
Ini kalau mau tahu spek, ya ini kita nanya Mas BJ.
Jadi speknya mungkin yang langsung jadi pertanyaan banyak orang tuh, apa nih bedanya sama Avata 1?
Tipikalnya masih sama, kita nyebutnya Cinewhoop.
Cinewhoop itu FPV drone dengan frame yang melindungi baling-balingnya, jadi nggak impact langsung.
Karena FPV itu macamnya banyak.
Ya, ada yang nggak pakai frame protector, itu biasanya untuk yang lebih high speed, untuk manuver yang lebih ekstrim.
Kalau ini tuh bisa dibilang untuk drone untuk pekerjaan indoor, untuk pekerjaan yang sinematik yang slow, tapi dia lebih bisa masuk-masuk selap-selip.
Nah, secara bentuk sih kurang lebih masih mirip sama gen satunya.
Tapi basically banyak yang diubah, banyak banget.
Tapi kalau dilihat, kalau dari jauh mungkin mirip, tapi begitu dideketin tuh bodinya sudah berbeda.
Nah, speknya lagi mungkin seperti kamera, apakah speednya atau baterai atau apa, Mas? Ya.
Kalau kamera sendiri di sini yang kita tahu adalah di upgrade lebih besar supaya hasil tangkapannya itu lebih jernih.
Apalagi kalau banyak orang yang make ini tuh di malam untuk mendokumentasikan, let's say di nightclub.

Ini sudah lebih baik.
Sensornya dia itu 1/1.3. Oke. Kalau sebelumnya 1/1.7, jadi lebih besar.
Aperture sama f2.8, f2.8, dan baterainya pun berbeda banget.
Jadi kalau kita ngomongin baterai, nggak bisa tuh minjem baterai yang awal, kita tukar-tukaran nggak bisa.
Ini bentuknya sudah begini, udah.
Kita integrated ya, langsung gini, klak, udah ngunci langsung.
Jadi buat yang baterai Avata satunya ada 7, nggak bisa dipakai di sini.
Ya, karena bodinya sama sekali berbeda kalau kita lihat sama Avata 1.
Durasi Baterainya untuk terbang. Terbang.
Nah, kalau on spec itu artinya dari 100 sampai 0. Udah berkembang juga ya.
Nah, cuman kita kan terbang kan nggak mungkin sampai nol.
Ya, 20% itu kita harus lending lah.
Jadi kalau 30% itu biasanya udah mulai nguning, kita udah OTW balik.
Nah, itu tuh real time-nya untuk ini kurang lebih dengan terbang yang 21, 28 km per jam.
Itu sekitar 15 menit itu udah top-topnya.
Ya, dengan sisa baterai itu ya untuk pulang ke rumah dan landing.
Jadi improvementnya ada.
Oh, oke. Jadi ini sebenarnya ada tambahan waktu.
Jadi kita nggak bisa tuh kayak mobil listrik range-nya 300.
Ya realitanya kalau kita gas terus ya cepet juga.
Power yang dikeluarin itu pengaruh sama ini.
Kalau kita pakai mode sport, makin kencang lagi.
Itu pasti powernya berkurang, lebih ini.
Tapi pengguna normal kira-kira segitulah ya, 15 menit sudah cukup termasuk. Iya. Yes. 15.
Terus teman-teman kan juga ada yang bawa Avata 1 nih hari ini.
Untuk dibandingkan langsung sama Avata 2 yang launching.
Baling-balingnya juga saya melihatnya tuh kan agak beda. Beda.
Tadi teman-teman yang pada punya Avata 1 bilang mereka amazed sama Avata 2 karena landingnya itu bisa dari telapak tangan, tinggal. Nggak kena
Sementara kalau Avata 1 mesti agak dipegang dulu.
Ini juga bagian dari apa ya, improvement yang dilakukan buat Avata 2.
Jadi sebenarnya dia memposisikan baling-baling atau motornya itu normal kayak normal drone.
Kalau yang Avata yang pertama itu kebalik ke bawah.
Jadi arah motornya itu ke bawah.
Kalau ini itu arah motornya kayak drone normal di atas.
Yang tadi itu disebutnya adalah pusher.
Nah, puller posisinya jadi sejajar dengan body.
Kalau yang itu cenderung agak bawah.
Jadi bodinya kayak lebih tinggi tuh. Iya.
Nah, dengan kayak gitu keuntungannya aerodinamika itu dapat.
Dan jarak antar baling-baling itu lebih jauh.
Dibandingkan sebelumnya segini, ini sudah lebih jauh.
Itu pengaruh terhadap suara yang ditimbulkan.
Ini suaranya hampir nyaris nggak terlalu mengganggu.
Kalau yang Gen 1 itu suaranya kalau kita terbangin, orang dari jauh udah tahu nih. Lebih kenceng ya.
Nah, ini kalau denger nih, ini ada lagi ada Avata 2 terbang. Tapi
Tadi yang mungkin jadi pertanyaan juga khususnya mereka yang suka masang-masangin kamera lain ke drone-nya gitu.
Avata 1 tuh banyak yang suka masang-masangin Kamera action.
Saat ini sih saya belum nemu mountingnya.
Tapi pasti yang namanya orang modif pasti ada salah.
Cuman tujuannya mereka itu bukan gaya-gayaan.
Cuman memang mereka sudah terbiasa kalau ngerakit drone, kamera yang dibawaan drone-nya itu adalah untuk melihat si pilot.
Tapi untuk mengambil gambar, ngambil tambahan kamera.
Jadi nyetingnya yang atas itu dengan settingan yang sesuai.
Bawaan dari drone itu kokpit lah ya. Mengendalikannya.
Walaupun Avata 2 karena setelah diimprove segala macam kameranya, diharapkan tidak perlu gendong-gendong kamera lagi.
Karena secara spek Ini lebih dari cukup untuk menggantikan kamera yang digendong. Udah cukup. Oke.
Dan nambah kamera gendong itu membuat beban, ya, stabilitas ngaruh. Beban kan bagi
Goyang ya. Tuh. Iya. Goyang cepat habis baterainya.
Jadi mendingan nggak usah udah.
Teman-teman saya pada upgrade ke yang 2 supaya apa?
Supaya dia nggak perlu gendong-gendong kamera lagi.
Jadi karena improvement di kameranya juga ya, Mas. Bisa.
Jadi secara umum dengan segala improvement ya.
Avata 2 DJI itu kepengen menyasar siapa atau pasnya ini digunakan oleh siapa gitu?
Yang ini pokoknya Avata dari gen yang satu sama yang dua itu masih nyasarnya ke beginner.
Apakah fitur profesional akan pakai fitur dari benefit yang baru-baru ini?
Pertama, sudah support 10 bit.
Jadi kita bisa bikin dia log file itu mentah itu kayak warna flat.
Orang ini pasti udah biasa lah, udah tahu tuh.
Jadi dia itu bisa menangkap 1 miliar warna dan kita grading lagi supaya bisa cinema look.
Ya, rata-rata kan orang kalau bikin film kamera yang apa namanya yang dipakai cinema kamera itu pasti pakai log.
Dan ini bisa lock juga. Nanti pas grading warnanya nggak jomplang.
Bayangin kalau pakai warna bawaannya dia yang sudah vibrant, digabungin sama kamera yang cinema, nabrak.
Warnanya. Orang lihatnya jadi nggak dapet looknya aja.
Kedua, flight time mengaruh tuh. Profesional butuh flight time yang lebih lama.
Terus profesional tadi, kalau orang yang sudah pakai ini sudah bisa manuver profesional layaknya FPV drone yang bisa ngedive.
Misalnya ada air terjun.
Kita naik sampai atas turun, terus ngikutin airnya gitu.
Tapi bukan berarti harus nyelup ke itunya juga, karena ini nggak waterproof basically.
Ya itu juga ke bawah sama air terjunnya. Iya.
Jadi Avata 2 terutama udah mumpuni tuh sampai manuver-manuver seperti itu tuh sudah akan bisa dilakukan.
Yang dipakai untuk seorang profesional seperti itu.
Nah, kenapa saya bilang ini untuk beginner?
Dan terbukti jelas pembelinya ini rata-rata beginner.
Kalau FPV yang satu lagi, yang DJI FPV, itu tidak ada propeller guard-nya yang integrated.
Ada tapi beli lagi. Cuman nggak sekuat ini juga.
Dan itu ukurannya besar, speednya jauh lebih kenceng, dan kalau ibaratnya nabrak itu fatal lah.
Jadi memang harus sudah yang Kalau nabrak. Pengalaman dulu.
Kalau nabrak, misalnya sampai menabrak orang, propellernya tidak ada pelindungnya. Wah, itu
Propellernya sendiri kan langsung rusak.
Jadi ini semua udah safety, tapi juga mumpuni untuk mengambil gambar bahkan profesional.
Lebih kuat sebenarnya kalau kita dari ngobrol-ngobrol kita itu udah ada yang nabrak-nabrak.
Karena udah nabrak-nabrak karena beginner, ini banyak beginner yang datang hari ini juga.
Nah, ini kan Goggle 3 ya.
Ini juga tampaknya ada improvement, salah satu dari yang kasat mata dari posisi ikatnya.
Jadi pertama dia mengutamakan kenyamanan penggunaannya, yaitu nambahin pad di sini.
Jadi dia nggak ngiket neken di mata lagi. Iya.
Kita tekannya di tengkorak kita nih.
Ini masih generasi pertamanya di DJI bikin goggles yang ada kamera depan.
Kalau kita lagi nyalain, kita tuk-tuk.
Jadi kita walaupun pakai goggle kita masih bisa lihat nih. Kita bisa lihat sekitar kita. Oh,
Itu yang kelihatan di kasat mata.
Tapi di dalamnya sendiri ya udah ada digital diopter, ada WiFi sharing, itu banyak.
Jadi kita kalau misalnya lupa bawa kabel nih,
Kita bisa sharing dari sini ke sini secara wireless.
Jadi bisa tunjukin orang sekitar kita juga lagi posisi drone-nya gitu.
Ya, karena kalau bikin film itu pasti ada co-pilotnya.
Jadi apa dia udah tahu tuh step-step syutingnya.
Jangan lupa di depan bentar lagi belok ke kiri, bentar lagi.
Mulai dari sini juga sebenarnya sudah cukup. Cukup.
Orang yang beginner di drone, nggak pernah megang drone sama sekali.
Paling tinggal nyesuaiin feel-nya doang.
Cuman kalau teman-teman memang sudah mulai mahir.
Pengen manuver yang lebih luas ya, lebih dinamis.
Karena manuver-manuver yang dirancang dan bisa dilakukan Avata 2 nih.
Betul akan bisa dilakukan dengan lebih maksimal.
Tapi sebenarnya ini pun sudah memadai ya.
Karena tadi ada tambahan akromot yang bisa jungkir balik tadi.
Kalau kita enable itu kan nambah keseruan.
Lagi nungkik ini turun terus di siut.
Langsung kita dari awal tuh kita udah bilang.
Ginilah, dari Avata 1.
Waktu di launching ke pasaran.
Sekarang. Betul. Padahal ini lebih baru.
Jadi sebenarnya DJI pengen lebih banyak lagi pemula yang bisa purchase ini.
Dia bukan berarti nurunin kualitas material, tidak.
Justru sebenarnya malah ditingkat-tingkatkan.
Karena banyak banget keluhan dari semua orang terhadap sebuah produk.
Mobil A launching 2 tahun lalu harganya let's say 300 juta.
And then ah udah pasti nih nggak mungkin 300 juta nih. Ya kan? Tiga setengah.
Kadang startingnya aja udah 400 bisa jadi.
DJI khusus untuk drone ini.
Agak amazed juga kenapa dia malah turunin.
Dan memang terbukti dari kita pemakaian.
Terbukti malah sebenarnya lebih nyaman.
Tapi ya alhamdulillah lah ibaratnya ya.
Dikasih harga lebih murah, hampir 5 juta lebih murah.
Ya berarti artinya semua orang nggak bisa bilang ini barang mahal lagi. Iya.
Juta bedanya sama Avata 1 dulu. Yang Gen 1, betul.
Itu kalau sekedar mau tahu harganya.
Ada tas, ada hub. Itu.
16,3. 16,3. Ya, kalau nambah ini lagi Oh, oke. Tetap lebih mudah.
Jadi all in paket nggak nyampe 20 juga. Nggak 20 juga.
Tidak termasuk tiket ke Nusa Penida, Pak.
Itu. Istrinya harus dikasih tiket ya sama hotel yang bagus.
Bukan main. Keren keren Mas Ije.
Congrats untuk peluncuran Avata 2-nya.
Kalau ada yang menonton kita dan pengen dapetin nih.
Masih ada atau sebenarnya gimana nih? Nah, itu.
Batch 1 itu kemarin masukin banyak juga.
Jadi launching malam tanggal 11.
Iya, kalau yang combo 3 baterai itu paling laku. Sold out.
Plus remote ini juga dibeli sama orang-orang yang udah tahu.
Tapi tadi udah enjoy banget tuh ngendarin. Seru kan?
Ada rasa apa ya?
Terima kasih juga udah diundang dan nyobain Avata 2-nya.
Mudah-mudahan banyak beginner lain tertarik, penasaran, dan makin banyak. yang penasaran,
Datang aja ke tokonya DJI Experience Store itu.
Saran saya, kalau belum niat beli jangan nyoba deh. Oke, itu. Ah.
Udah nyoba, nggak mau keluar toko kalau belum bawa katanya gitu.
Kalau ini udah nyoba, masa nggak dibeli?
Kalau mau ini nyoba pun udah